Reno, kamu harus pulang sekarang. Tinggalin semua urusan kantor kamu, karena ini lebih penting.
Kak Fani kenapa ya? Kok kayaknya penting banget.
Kok dikunci sih?
Tuti! Tuti, buka pintunya!
Tuti! Tuti, buka pintunya, kamu dengar saya kan?
Tuti! Tolong buka pintunya, siapa pun yang di luar.
Itu kan Tante Fani.
Iya, kok bukan Mama Bella?
Iya, ih, ngeselin banget sih. Kok malah Tante Fani sih yang dateng?
Udah Kak, kita samperin aja yuk.
Kalian lama banget sih. Cepet sekarang masuk mobil.
Bentar sayang, bentar ya. Ini tinggal pakai bajunya.
Dava, ih udah ganteng banget.
Iya ya, ganteng ya.
Iya. Saya tuh kasian deh sama ibu.
Hari-harinya dimarahin terus sama Bu Fani. Gak apa-apa lah.
Kak Fani kan baru kenal aku, ya wajar aja kalau dia kayak gitu.
Ah, Ibu Bella mah selalu begitu.
Seharusnya kalau Ibu Bella nggak ngerasa bersalah, jangan diem aja, Bu, lawan dong.
Tidur dulu ya, sayang.
Tenangin dulu ya, saya mau ganti baju abis mandiin Dava basah.
Ini waktunya aku simpan bunga-bunga ini.
Sesuai yang diperintahkan Mbak Cynthia.
Sekarang aku harus cek lemarinya Reno.
Dia udah bener-bener guna-guna Reno.
Dan bukan cuma itu aja ya.
Ternyata dia juga nyimpen sari bunga kamboja yang ditaruh di dalam dapur.
Dan nantinya akan dimasukkan ke dalam makanan dan minuman.
Dan kalau misalnya sampai dimasukkan ke dalam makanan dan minuman ya,
Suami aku tuh bakal nurut banget sama dia.
Kebayang gak sih kalau sampai itu semua terjadi?
Tapi untungnya aku ngeliat itu semua dan akhirnya aku buang ke tempat sampah.
Sekarang aku harus cek ke dapur.
Pasti ada sesuatu juga di sana.
Aku akan kunci dia sampai Reno datang.
Biar dia nggak pergi ketika aku tunjukin semua bukti bunga-bunga ini.
Cari apa, Bu?
Ini punya kamu.
Bella yang simpen minyak sari Kamboja ini.
Kamu harus pulang sekarang.
Tinggalin semua urusan kantor kamu.
Karena ini lebih penting.
Kok kayaknya penting banget.
Kok dikunci sih?
Tuti, buka pintunya.
Tuti, buka pintunya.
Kamu dengar saya.
Siapa pun yang di luar.
Kakak di dapur.
Cepet sekarang sini.
Lihat apa yang udah dilakuin sama istri kamu.
Itu Bu Fani kenapa?
Sebaiknya Pak Reno lihat aja langsung ke dalam, Pak.
Bener kan firasat kakak selama ini?
Istri kamu tuh emang udah guna.
Iya, kamu lihat sendiri kan?
Ini itu sari bunga Kamboja.
Nyuruh aku pulang, ninggalin semua kerjaan di kantor.
Cuman gara-gara kakak nemuin sari.
Sari bunga Kamboja.
Ya, istri kamu udah masukin minyak ini ke dalam masakan dia.
Dan itu guna-gunanya.
Udahlah, kakak yang kebangetan.
Aku nggak percaya begini-gini ya.
Kamu gak percaya?
Ikut kakak sekarang.
Apaan lagi sih, Kak?
Kamu lihat bunga-bunga ini?
Ya seharusnya kamu tuh udah sadar kalau kamu tuh emang diguna-guna.
Bella itu gak sebaik yang kamu pikir.
Dia itu sama aja kayak penyihir.
Kak Fani.
Tega banget nuduh aku kayak gitu.
Aku gak pernah guna-gunain Reno.
Dari awal ya, kakak ketemu sama dia.
Kau udah punya firasat gak enak.
Dia tuh pasti pakai ilmu hitam.
Nggak, aku nggak percaya yang kayak begitu-begitu, Kak.
Aku kenal istri aku.
Aku tahu dia, dia nggak mungkin ngelakuin hal-hal kayak gini.
Tapi kenyataannya kamu emang diguna-guna.
Ternyata Bu Fani percaya.
Dia gak curiga sama aku.
Saya punya kabar bagus buat Non.
Apa yang terjadi di rumah sana?
Barusan saya lihat sendiri.
Kalau Bu Fani dan Pak Reno.
Mereka pikir kalau Bu Bella.
Nanti aku akan kasih kamu uang lagi.
Tapi kamu harus terus memperhatikan Kak Fani dan juga Reno.
Kerja kamu bagus, Tuti.
Nanti kalau ada perkembangan baru,
Ya udah, nanti saya telepon lagi ya.
Kita tunggu sampai Afif.
Dengar masalah ini.
Aku nggak diperbolehkan menggunakan pengasuh.
Tapi di sana Bella akan diperlakukan sebagai pembantu.